Selasa pagi, warga Kelurahan Ereng-Ereng, Kecamatan Tombobulu, Kabupaten Bantaeng, Sulawesi Selatan
Dikejutkan dengan tewasnya Badudu 77 tahun, Sadia 69 tahun, dan Siti Saleha 39 tahun.
Sementara satu warga lainnya atas nama Husnul Amaliyah, 22 tahun, mengalami luka-luka.
Para korban tewas dan terluka akibat diserang dengan sebilah pisau dapur.
Dan pelakunya adalah AB yang tak lain adalah anak dan saudara korban.
Entah apa pemicunya, pria 30 tahun itu tiba-tiba mengamuk dan menyerang keluarganya sendiri.
Usai kejadian, AB langsung ditangkap aparat Polsek Tombobulu dan Polres Bantaeng.
Dugaan sementara, pelaku mengalami gangguan jiwa.
Yang saat ini diindikasikan ya mengalami gangguan jiwa.
Melakukan penyerangan dengan menggunakan.
Pisau dapur terhadap kedua orang tuanya dan satu saudari tirinya.
Yang mengakibatkan ketiga orang tersebut meninggal dunia.
Rencananya ketiga korban meninggal akan dimakamkan pada hari ini.
Sementara korban selamat masih dalam kondisi kritis di rumah sakit.
Alwi Fauzi, Bantaeng, Sulawesi Selatan.